SDUT Bumi Kartini Jepara 2 dan SD 2 Rendeng memenangkan turnamen sepak bola putri lintas SD.
Dan Madrasah Ibtidayah di wilayah Kudus, Jepara, Rembang, serta Pati. Pada partai final, SDUT Bumi
Kartini Jepara menaklukkan lawannya SDIT Al-Islam Kudus dengan skor 4-2 untuk kategori U10.
Adapun untuk kategori U12, SD 2 Rendeng tampil meyakinkan dengan mengalahkan Madrasah Ibtidaiyah.
NU Baitul Mukminin.
Pada partai final turnamen sepak bola putri U10 dan U12 itu pun dilakukan peresmian stadion baru.
Super Soccer Arena di kawasan Rendeng Kudus, Jawa Tengah.
Pihak penyelenggara mengaku turnamen ini digelar untuk membangun sepak bola putri dari akar rumput.
Mungkin malah lebih ke bawah, ke U8 sama U6.
Karena saya udah cek-cek ya, teman-teman saya orang Jerman, Brasil segala.
Mereka kalau mulai sepak bola.

Jadi habis 12, 10 malah bukannya ke situ, itu tugasnya ASBWI dan PSSI.
PSSI menyambut baik inisiatif turnamen sepak bola putri ini.
Menurut Wakil Ketua Umum PSSI Ratu Tisha,
Kompetisi semacam ini merupakan bentuk sinergi PSSI dengan berbagai pihak.
Untuk menciptakan kompetisi yang terstruktur dan berjenjang.
Baru yang atas adalah kompetisi level atasnya.
Untuk Putri sendiri kita harus kaji dulu.
Antara berpindah ke semi profesional.
Ataupun antara amatir.
Karena status pemainnya ini semuanya kan masih posisinya amatir.
Jadi jangan juga nanti balapan dengan industrinya jadinya nggak berlanjut.
Itu ya plannya.
Direktur FIFA Women Football Asia Simon Antoang Toseli menilai.
Langkah membangun sepak bola putri secara bottom up.
Seperti yang dilakukan Indonesia saat ini sudah tepat.
Salah satu pemain Persis Solo Women, Safira Ika Putri berharap.
Liga 1 Putri dapat kembali digelar.
Dengan begitu pemain seperti dirinya dapat meningkatkan kualitas.
Seiring dengan bertambahnya menit bermain.
Tanggapan kita semoga untuk next year, tahun depan.
Sudah ada Liga 1 karena kita juga sudah di Persis Solo.
Dari satu tahun belakang, jadi kita udah masuk 2 tahun.
Untuk terus berlatih di satu tim ini.
Semoga di next year kita ada Liga 1.
Ika juga menginginkan kompetisi sepak bola putri usia dini.
Menjadi sarana bagi pemain putri pemula.
Untuk mengejar cita-cita menjadi pemain pro.